Mahkamah berwenang mengadili permohonan aku.
Dua, para pemohon memiliki kedudukan hukum untuk mengajukan permohonan aku.
Tiga, pokok permohonan para pemohon tidak beralasan menurut hukum untuk seluruhnya.
Berdasarkan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945 dan seterusnya.
Amar putusan mengadili menolak permohonan para pemohon untuk seluruhnya.